Dinas Kesehatan Kalimantan Tengah mencatat sejak Januari hingga Agustus 2020.
Ada sebanyak 89.575 warga terserang penyakit infeksi saluran pernafasan atas atau ISPA.
Berdasarkan data Dinkes, kasus ISPA 3 bulan terakhir total ada sebanyak 30.547 kasus.
Sedangkan dari Januari sampai dengan Agustus tahun ini ada sebanyak 89.575 kasus tersebar.
Di 14 kabupaten kota di Kalimantan Tengah.
Wilayah Kota Palangkaraya tertinggi mendominasi kasus ISPA, yakni 8.933 warga terserang ISPA.
Dinkes Kalteng memprediksi jumlah penderita ISPA masih dapat bertambah dampak maraknya karhutla di wilayah Kalimantan Tengah.
Pemerintah daerah melalui Dinas Kesehatan terus mengimbau warga menjaga kesehatan dan menggunakan masker saat berada di luar rumah.
Keluhannya kebanyakan batuk, pilek, ya, badan demam, bisa juga sesak napas, Pak.
Terutama pada orang lanjut umur atau lansia dan juga kepada anak-anak.
Karena memang daya tahan tubuh mereka lebih lemah ya dibandingkan orang yang dewasa muda.